Jalur Pantai Utara atau Pantura adalah jalan utama di Pulau Jawa. Ya, jalan ini merupakan salah satu pilihan rute bagi
Mudik ke arah Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Bagi pengendara yang berencana menggunakan jalur utama Pantura, produser lapangan CNN Indonesia Fitria Sungkar punya ulasannya untuk Anda. Dengan tujuan Indramayu, saya memulai perjalanan dari Bekasi Timur.
Ruas tol Jakarta Cikampek memiliki kondisi yang cukup baik.
Meski begitu, volume kendaraan akan jauh lebih banyak menjelang Lebaran.
Di kilometer 73, saya memasuki ruas tol Cipali.
Jalan tol yang resmi dibuka pada 16 Juni 2015 memiliki kontur yang bergelombang.
Minimnya penerangan di malam hari mengharuskan pengemudi untuk awas.
Dan tetap menjaga jarak dengan kendaraan lain.
Untuk menghindari penumpukan mobil di pintu tol Cikopo.
Mulai 13 Juni mendatang, tidak akan ada transaksi di pintu tol ini.
Melainkan, pengendara akan melakukan pembayaran di pintu keluar tujuan.
Ruas Jalan Tol Cipali memang tidak memiliki banyak manuver.
Jalan yang lurus terkadang membuat pengendara

dan mudah mengantuk
Di kilometer 86 Anda akan menemui rest area pertama.
Bisa dilihat bahwa fasilitas yang ada di sini bisa dibilang cukup lengkap.
Ada musola, toilet, beberapa warung makan, serta dua minimarket.
Bagi pemudik arah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Mulai pertengahan Juni, tol ini akan lebih panjang.
Karena nantinya akan melintasi Pejagan, Brebes Timur.
Namun, saya akan masuk ke jalur Pantura non-tol menuju kota Indramayu.
Untuk itu, Anda harus keluar di pintu tol Cikedung di kilometer 130.
Saya juga akan melewati jalur bypass yang dikenal dengan daerah Eretan.
Kurang lebih 5 km, Anda harus ekstra awas jika
Melewati jalur ini di malam hari.
Karena masih ada proses perbaikan jalan serta minimnya penerangan.
Sesampainya di jalur utama Pantura,
Ada beberapa lubang jalan yang patut dihindari oleh pengendara.
Namun, jalur yang akan penuh sesak pada musim mudik nanti.
Memiliki kondisi jalan yang relatif mulus.
Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 4 jam, akhirnya saya sampai di Indramayu.
Dan di belakang saya merupakan Tugu Mangga yang merupakan maskot dari kota Indramayu.
Dan bagi Anda pengendara yang berencana untuk melanjutkan perjalanan ke Kota Cirebon
Atau kota-kota lainnya di Jawa Tengah, Anda bisa mengambil jalur yang ada di sebelah kanan saya.
Fitriah Sungkar, Indramayu.